Inilah salah satu kekayaan alam yang tersimpan di hutan wisata Tetebatu.
Yang berlokasi di Kecamatan Sikur, Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.
Desa Tetebatu mewakili Indonesia pada ajang Best Tourism Village UNWTO.
Organisasi PBB di bidang pariwisata dunia.
Beragam fauna dapat ditemui di desa di kaki Gunung Rinjani ini.
Seperti monyet hitam yang biasa bergelantungan saat mencari makanan di hutan Tetebatu.
Monyet hitam ini jarang berinteraksi dengan manusia.
Dan cenderung menjauh ke atas pohon bila melihat manusia.
Kera ini dia pindah dari suatu tempat ke tempat yang lain.
Dia tidak turun ke bawah, artinya turun ke bawah ke tanah.
Tapi dia selalu loncat dan loncat ke kayu.
Desa wisata Tetebatu mempunyai banyak kelebihan.
Antara lain memiliki warisan budaya air terjun di sejumlah titik.
Dan wisata ramah lingkungan.
Seperti lintasan downhill untuk sepeda gunung.
Dengan melibatkan warga setempat.
Pemerintah Provinsi NTB melakukan persiapan maksimal.
Untuk menata dan mengembangkan pariwisata Tetebatu.
Agar pariwisata di Lombok kembali pulih dan bisa menarik perhatian dunia.
Karena itu menurut saya Tetebatu sangat pantas dikunjungi.
Orangnya ramah dan baik-baik, kulinernya juga enak.
Jadi sustainability tourism itu ada di situ.
Desa wisata Nglanggeran di daerah istimewa Yogyakarta.
Terpilih mewakili Indonesia menjadi desa wisata terbaik sedunia.
Desa yang terletak di Kecamatan Patuk,
Kabupaten Gunung Kidul ini terkenal sebagai lokasi Gunung Api Purba Nglanggeran.
Yang kemudian dikelola sebagai Geopark Gunung Sewu.
Mengutip cnnindonesia.com,
Sekretaris Dinas Pariwisata Gunung Kidul Hari Sukmono menyebut,
Saat ini pihaknya masih melengkapi persyaratan.
Agar bisa bersaing dengan desa wisata lain di seluruh dunia.
Selain keindahan alam,
Desa wisata ini memiliki perkebunan pengelolaan coklat.
Dari hulu sampai hilir hingga Kampung Pitu yang dihuni 7 keluarga.
Sebelumnya, ada tiga desa wisata yang diusulkan Kemenparekraf mengikuti lomba ini.
Yakni Desa Tetebatu di Lombok Timur.
Dan desa di Nusa Tenggara Timur.
Pengumuman pemenang akan disampaikan pada Oktober 2022.
Dalam sidang Majelis Umum UNWTO sesi ke-24 di Marrakesh, Maroko.
Tim Liputan, CNN Indonesia.